Data transaksi kartu kredit yang dirilis Bank Indonesia per Maret 2018 mencapai 755 miliar rupiah.
Artinya penggunaan kartu kredit ini makin banyak begitu ya.
Cermat menggunakan kartu kredit tentunya dianggap perlu agar arus keuangan tidak jadi besar pasak daripada tiang.
Bagaimana melakukan budgeting keuangan agar tidak terlilit beban kredit apalagi terjerat lintah darat.
Kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst.

Pendapatan per bulan itu jangan sampai.
Kategori, itu kita sebutnya dengan prinsip 10, 20, 30, dan 40. Oke, pola 4, 2, 3, 3 gitu ya. Iya. Oke. Atau pertama gitu ya, 10% itu adalah buat biaya sosial. Baik. Artinya buat kita zakat, infak, sumbangan, dan seterusnya.
Kemudian yang masalah utang tadi ada di porsi yang ketiga.
Nah, kemudian ini bagaimana?
Dengan penggunaan misalnya tadi budgeting kartu kredit atau budgeting utang yang digunakan secara berlebihan.
Kemudian akhirnya mengikis budget-budget lainnya yang telah kita pos-poskan.
Misalnya ini menyiasatinya bagaimana?
Jadi yang pertama kita harus paham dulu bahwa utang itu apa gitu ya.
Utang itu adalah sesuatu hal sebenarnya bukan hal yang negatif, tetapi harus disikapi dengan baik gitu ya.
Artinya utang itu, selama utang itu untuk yang produktif, maka itu menjadi baik-baik saja dan tidak menjadi masalah.
Tapi ketika utang itu sifat untuk konsumtif.
Maka itu menjadi masalah gitu ya.
Oke, jangan sampai melebihi itu. Betul.
Ini kita punya 5 momok keuangan dalam rumah tangga.
Yang pertama adalah perbedaan penghasilan suami dan istri.
Ini tak jarang kalau suami dan istri sama-sama bekerja, apalagi kadang-kadang yang istrinya kemudian penghasilannya lebih besar terhadap suaminya.
Ini sebenarnya pembagiannya seperti apa nih, Mas?
Paling ideal yang tidak menyebabkan perpecahan atau pertengkaran di rumah tangga.
Ini agar perbedaan penghasilan ini tidak tadi menyebabkan pertengkaran.
Jadi kalau penghasilan istri lebih besar daripada suami itu biasanya jadi masalah gitu ya.
Tapi kalau sebaliknya nggak jadi masalah gitu.
Nah, menurut saya yang paling penting adalah bagaimana keterbukaan antara suami dan
Komprominya seperti apa paling? Antara suami dan istri. Paling gitu ya.
Prinsip sederhana, apakah uangku uangku atau uangku uangmu adalah uang kita?
Itu sebuah prinsip yang sangat berbeda.
Ketika uangku, uangku, uangmu, dan uangmu.
Nah, ketika terjadi sebuah perbedaan.
Penghasilan itu menjadi sebuah sumber konflik yang sangat tinggi.
Tetapi ketika kita bicara pada sebuah konteks yang lebih besar.
Bahwa uangku, uangmu adalah uang kita.
Yang kita mau gunakan untuk kepentingan kita.
Apakah kalau kemudian seorang istri yang sudah memilih untuk bekerja dan punya penghasilan itu
Secara tidak tertulis sepakat kalau penghasilannya juga.
Itu harus digunakan untuk kebutuhan rumah tangga juga atau sebetulnya bagaimana?
Uang istri hanya uang istri saja. Kadang-kadang ada pendapat seperti itu juga.
Maka yang di depan itu menjadi penting, Mas Adi.
Artinya uangku, uangmu itu adalah uang kita.
Ketika kita membangun sebuah keluarga.
Maka prinsipnya adalah bagaimana menggabungkan antara dua pribadi yang berbeda.
Termasuk bagaimana menggabungkan keuangan kita bersama-sama.
Jadi harus dicatat itu uangku, uangmu adalah uang kita.
Uang kita bersama.
Yang kemudian bekerja maksudnya.
Kemudian ini ada juga tidak ada keterbukaan soal keuangan.
Keterbukaan soal keuangan di dalam keluarga seberapa penting?
Dan seberapa besar kira-kira pengaruhnya untuk menyebabkan keretakan dalam rumah tangga?
Nah, ini satu yang menarik gitu ya.
Kalau ditanya berapa penting?
Jawabannya adalah sangat sangat sangat penting gitu.
Nah, tapi masalah yang terjadi di Indonesia gitu ya.
Ada sebuah lembaga riset yang melakukan riset sekitar 1-2 tahun yang lalu.
Itu mereka tidak pernah bicara tentang masalah keuangan.
Alasannya dianggap suatu hal yang tabu.
Tabu begitu.
Dianggap suatu hal yang tidak etis.
Apa itu hanya di Indonesia saja atau memang lazim dilakukan juga?
Rata-rata di negara berkembang seperti Negara berkembang.
Dan Indonesia menjadi sesuatu yang lebih kompleks lagi.
Nah, sehingga akibatnya apa?
Kita masih memiliki pertanyaan-pertanyaan lainnya.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
berbicara jangan kemana mana
Cnn Indonesia Business akan lanjutkan perbincangan kita terkait dengan.
Perencanaan keuangan keluarga.
Usai jeda berikut, tetap bersama kami.
Bersama CNN Indonesia Business dan kita masih berdialog terkait dengan menyiasati keuangan keluarga.
Tadi kita berhenti di tidak ada keterbukaan keuangan.
Kemudian ini tadi dikatakan di negara berkembang.
Lazimnya ini suami istri tidak mau terbuka soal keuangan atau pendapatan.
Dan juga bagaimana cash flow mereka.
Sebetulnya yang baik bagaimana?
Yang baik itu harusnya terbuka sebelum orang menikah.
Dan sebenarnya sebelum menikah pun orang bisa tahu kan bagaimana.
Suami tahu gaji istri.
Istri juga tahu gaji suami semuanya.
Termasuk masalah utang-utangnya, beban-beban yang harus dikeluarkan oleh seorang suami dan termasuk beban seorang istri.
Dan beban diselesaikan bersama agar lebih ringan begitu.
Ini ada juga jebakan boros selanjutnya.
Kita punya masalah rumah tangga selanjutnya itu jebakan boros.
Kira-kira jebakan boros ini datang biasanya dari mana? Suami atau istri?
Dua-duanya. Dan juga faktor lingkungan pengaruh sangat luar biasa terhadap orang boros itu.
Kemudian kasus apa sih Mas jebakan boros ini yang paling banyak terjadi?
Orang konsumtif dan orang tidak bisa menunda kesenangan.
Artinya ketika dia menginginkan sesuatu, dia mau langsung beli.
Padahal belum tentu uang ada.
Needs and wants harus dibedakan.
Betul, antara kebutuhan dan keinginan menjadi satu hal yang penting. Oke.
Kenapa orang menjadi boros? Ini menjadi sesuatu yang cukup kompleks.
Karena orang boros biasanya juga terhubung dengan kartu kredit.
Betul, dengan kartu kredit, dengan pola hidup, dan juga dengan pola asuh ketika seorang masih kecil.
Limit kartu kredit yang pas atau sesuai untuk rumah tangga.
Sebenarnya nggak ada angka yang ideal.
Tapi kita mengatakan paling tidak maksimal 1 sampai dengan 2 kali dari income Anda.
Dua kali dari income yang didapat per bulan.
Nah, ini yang keempat adalah tidak memiliki rencana keuangan.
Silakan Mas Andreas dipaparkan, dijabarkan.
Rencana keuangan seperti apa yang ideal untuk meminimalisir konflik keuangan di rumah tangga?
Nah, bicara perencanaan keuangan itu kan dan bicara uang.
Tidak bicara pada hari ini.
Tapi kita bicara juga pada minggu depan, bulan depan, tahun depan, bahkan sampai sekian puluh tahun ke depan gitu ya.
Nah, sehingga keuangan itu harus direncanakan.
Karena kalau tidak, maka semua bisa menjadi bermasalah.
Nah, perencanaan apa yang mesti dilakukan gitu.
yang pertama adalah yang nggak pendek harus bisa mengatur cash flow
Ngatur uang masuk, uang keluar.
Yang kedua, bisa mengatur atau membuat perencanaan terhadap yang namanya protection.
Protection itu berarti punya tabungan dan punya asuransi.
Yang ketiga adalah bisa punya rencana buat investasi jangka panjang.
Yang keempat adalah punya rencana untuk pensiun.
Dan yang kelima adalah punya rencana untuk pembagian warisan.
Baik, itu tadi harus disiasati, harus secara tertulis.
Dalam perencanaan keuangan secara tertulis dan harus terbuka.
Semuanya antara suami istri hingga tidak ada konflik-konflik yang kemudian bisa menjadikan cekcok rumah tangga.
Betul. Tepat sekali Mas Aldi.
Mas Andreas, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Semoga sedikit banyak bisa menginspirasi pemirsa yang di rumahnya.
Untuk lebih terbuka soal keuangan terhadap suami ataupun istri sehingga tadi perceraian bisa terhindari.
terima kasih mas andreas